Pokoknya aku mau ke rumah sakit, Pak.
Aku curiga semua kekacauan ini tuh ada hubungannya dengan penyakit Milo.
Makanya aku mau ke rumah sakit untuk menemui dokter yang menangani dia kemarin, Pak.
Udahlah, Jul. Apa pun alasan kamu, Milo sudah kurang ajar sama kamu.
Bapak nggak akan rela, Jul. Bapak nggak mau kamu mempertahankan dia jadi suami kamu.
Kalaupun penyebabnya bukan penyakit Milo, besar kemungkinan ini masalah keluarga.
Bapak dan juga keluarga Milo selalu aja nggak.
Aku mengambil keputusan ini.
Karena aku pikir ini adalah yang paling fair untuk kamu.
Dan suatu saat nanti.
Kalau kamu udah tahu semua jawabannya.
Kamu pasti akan bersyukur karena hari ini nggak jadi menikah dengan aku.
Kalau ini candaan.
Sama sekali tidak lucu, Milo.
Aku ini nggak bercanda, Pak.
Kamu memang sengaja mau mencoreng nama keluarga kita, kan?
Aku nggak ada pilihan lain, Pak.
Bagaimana Papa bisa sabar dengan anak kurang ajar seperti ini?
Tidak menghargai perempuan.
Di saat kita menolak, dia memaksa, Ma.
Dan di saat kita siap di menit terakhir,
Dia ingin membatalkan pernikahan.
Apa nggak kurang ajar anak ini?
Pa, Papa berhak marah sama Milo.
Papa juga berhak nampar Milo atau mukul.
Milo atau apa pun itu.
Dan semua orang juga berhak marah sama Milo.
Tapi aku nggak akan merubah keputusan aku.
Apa alasannya Milo itu apa?
Saya nggak mau tahu, Kang.
Yang jelas dia sudah mempermalukan kami.
Merusak semua rencana.
Menghancurkan hati anak saya satu-satunya, Kang. Saya.
Tapi beri saya waktu.
Untuk mencari tahu apa alasan yang sebenarnya.
Gak ada waktu lagi.
Semua tamu sudah pergi.
Dan yang jelas,
Ini jadi bahan omongan semua orang.
Kasih tahu anak Akang.
Supaya belajar menghargai perasaan orang lain.
Jangan suka mempermainkan perempuan.
Pak Ahmad tunggu.
Ini masih bisa untuk dibicarakan baik-baik.
Apa sebenarnya yang divonis dokter kemarin?
Kenapa kamu mau tahu penyakitku sih?
Karena aku ngerasa cuman itu satu-satunya alasan yang bisa membuat kamu mendadak membatalkan pernikahan kita, Mil.
Seperti yang aku bilang, aku udah gak punya cinta lagi untuk kamu.
Enggak, Mil. Aku masih ingat semua kenangan-kenangan kita dengan baik.
Dan aku yakin pembatalan ini bukan masalah cinta.
Aku nggak yakin bisa membahagiakan kamu.
Jadi sebelum semuanya terlambat, lebih baik kamu menikah dengan orang lain aja.
setelah semua yang kita lakukan aku masih ingat bahwa kita bisa berkahwin

Apa kamu bisa ngelupain semuanya begitu aja?
Kamu gak inget, Mil, kemarin tuh kita baru berdebat berapa anak yang kita inginkan.
Kamu gak ingin mewujudkan mimpi kita, Mil?
Menikah, punya tiga anak, dan kita juga janji kalau kita akan mengurusnya bergantian.
Juli, tolong ya Juli. Jangan tekan aku seperti ini dong.
Kamu pikir aku nggak tertekan, Mil, menerima musibah seperti ini di hari pernikahan aku?
Aku gak berhak merusak hidup kamu.

Kamu bisa bahagia dengan orang lain.
Kamu pikir aku punya hubungan khusus sama Wisnu, Mil?
Dan itu yang membuat kamu membatalkan pernikahan kita.
Aku nggak akan pergi.
Sebelum aku mendapatkan jawaban, Mil.
Kamu lihat ini kan?
Sekarang kamu bawa foto ini.
Kita berpisah dan kita nggak akan mungkin bersatu lagi, Julie.
Foto ini mungkin bisa kamu rekatkan dengan lem atau apa pun.
Tapi nggak akan mungkin sempurna seperti awalnya.
Kamu bawa semua ini dan pergi, Julie.
Pokoknya aku mau ke rumah sakit, Pak.
Aku curiga semua kekacauan ini tuh ada hubungannya dengan penyakit Milo.
Makanya aku mau ke rumah sakit untuk menemui dokter yang menangani dia kemarin, Pak.
Udahlah, Jul. Apa pun alasan kamu, Milo sudah kurang ajar sama kamu.
Bapak nggak akan rela, Jul.
Bapak nggak mau kamu mempertahankan dia jadi suami kamu.
Kalaupun penyebabnya bukan penyakit Milo, besar kemungkinan ini masalah keluarga.
Bapak dan juga keluarga Milo selalu aja nggak pernah bisa damai.
Selalu salah.
Paham dan mengumbar ego.
Jadi kamu mau nyalahin Bapak?
Milo itu sudah dipengaruhi keluarganya.
Dan tetap Bapak yang kamu salahkan.
Bapak terima, Jul.
Bapak terima kalau kamu membela Milo daripada ayah kamu sendiri.
Tapi aku tetap pada pendirianku, Pak.
Pasti ada alasan besar kenapa dia tega meninggalkan aku.
Terserah apa pun alasan kamu.
Bapak nggak sudi lihat muka dia lagi.
Bapak akan cabut restu Bapak untuk kalian.

Aku
Lagian untuk apa kamu masih mengharapkan laki-laki seperti itu?
Laki-laki yang benar itu seperti Wisnu.
bapak tidak tahu
Tiba-tiba ngomongin Wisnu sih? Sekarang
Itu yang terpenting adalah Milo, Pak. Apa pentingnya dia dibandingkan dengan
Wisnu. Sudah jelas-jelas.
Wisnu yang berjasa dalam hidup kamu.
wisnu itu yang membantu kamu untuk mengusilkan komitmenusuh
bapak ter inadequatearlah melihat all

waisifat bisa menelitihimu
Apa pentingnya dia dibandingkan dengan Wisnu?
Sudah jelas-jelas Wisnu yang berjasa dalam hidup kamu.
Wisnu yang membuat kamu sukses selama ini.
Wisnu yang membantu kamu membuka GA.
Kalau emang sulit untuk membunuh perasaan cinta ini.
Biar aku saja yang pergi.